Kawasan wisata Puncak Bogor, Jawa Barat Sabtu siang kembali ramai didatangi wisatawan asal Jabodetabek.
Dari pantauan kamera drone, kepadatan terjadi di area perkebunan teh Gunung Emas, Masjid Atta'awun, hingga kawasan Rindu Alam.
Arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan panjang di kawasan Megamendung dan Cisarua.
Selain penyempitan arus, hambatan kemacetan juga disebabkan banyak titik jalur alternatif dan kantong parkir restoran yang sudah beroperasi.
Satlantas Polres Bogor terpaksa melakukan buka tutup arus serta rekayasa satu jalur untuk mengurai antrean kendaraan.
Arus lalu lintas masih kategori normal, namun baru saja kita melakukan CD satu arah ke atas untuk melakukan antisipasi kepadatan arus lalu lintas dengan hambatan di Megamendung dan Pasar Atas.
Tim gugus tugas Provinsi Jawa Barat rencananya akan melakukan sidak dan rapid test.

Di titik keramaian puncak untuk memutus rantai penyebaran virus corona.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.